Cepat gotong pemimpin kalian.
Bawa pergi dari sini.
Terima kasih atas pertolonganmu, anak muda.
Kenapa Kisanak berdua sampai dikeroyok prajurit-prajurit itu?
Kalian harus berhati-hati.
Banyak sekali pasukan kerajaan yang hilir mudik.
Entah siapa yang mereka cari.
Kalau kami boleh tahu,
Jurus memetik bunga.
Yeah!
Jurus delapan gunung meletus.
Aduh.
Jurus kunyuk melempar buah.
Tahan, tuanku.
Silakan tuanku meninggalkan tempat ini.
Aku akan menahan cucunguk-cucunguk itu.
Jangan cemaskan saya.
Yang penting tuanku bisa menyelamatkan diri.
Wilayah ini sangat berbahaya, tuanku.
Terima kasih atas bantuanmu.
Kalau keadaan sudah aman.
Saya akan mencari Anda.
Ya, tuanku.
Tinggalkan keris itu.
Aku tidak ada waktu untuk melayani.
tidak tuan ku
tidak tuan ku
tidak tuan ku
tidak tuan ku
Atas nama Prabu Kamandaka.
Kau adalah mata-mata pemberontak.
Yang membunuh Kalasrenggi serta penjaga penjara.
Jangan banyak bicara.
Atau kami akan menggunakan kekerasan.
Memang susah diajak bicara baik-baik.
Baiklah kalau begitu.
Tangkaplah kalau kalian mampu.
Ayo. Ya. Wiro. Sabarlah, Kana. Jangan melakukan kekerasan.
Terhadap orang yang sudah tidak berdaya.
Yang menghancurkan rencanaku.
Dia orang yang kuceritakan dulu.